Sementara itu ada sepasang pengantin di Kabupaten Batang yang terpaksa menikah dalam pengawasan petugas kepolisian Resor Batang.
Alasannya, hal ini dilakukan karena calon pengantin pria berstatus tahanan Polres setelah terlibat pencurian kayu jati.
Suasana haru mewarnai prosesi akad nikah seorang tahanan Polres Batang, Ahmad Wahyu.
Yang menikahi kekasihnya Kristiani di Masjid Sabilil Mutakim di Kompleks Mapolres Batang Selasa siang.
Seharusnya pernikahan yang telah direncanakan 2 bulan lalu tersebut akan dilangsungkan akhir bulan Maret 2019.
Namun karena mempelai pria menjadi salah satu tersangka pencurian kayu jati, pernikahan keduanya diajukan lebih awal.
Pernikahan pun berlangsung secara sederhana.
Tapi seneng ya Mas ya bisa nikah ini ya. Alhamdulillah. Rencana ke depan gimana Mas? Ya, seperti orang-orang yang lain, keluarga, hidup tenang, bekerja halal. Ya.
Usai melangsungkan akad nikah, pengantin pria ini kembali harus meringkuk di balik jeruji tahanan Mapolres Batang.
Keluarga tersangka mengajukan surat terkait dengan izin daripada pernikahan tersangka.
Dan kita layani dengan baik karena itu merupakan.
Hak daripada tersangka.
Dan kita tadi laksanakan pengamanan sebagaimana mestinya.
Ahmad Wahyu warga Dukuh Gembyang, Desa Kalimanggis, Kecamatan Subah, Batang ini terjerat kasus penyelundupan 11 batang pohon jati.
Ia berperan sebagai buru angkut batangan kayu jati ke atas truk.
Kasusnya masih dalam penanganan Satreskrim Polres Batang.
Robi Bernardi, Kabupaten Batang, Jawa Tengah.